Terdakwa kasus korupsi emosi setelah menjalani sidang pembelaan di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Dalam pledoinya, terdakwa menolak tuntutan jaksa hukuman penjara seumur hidup dan denda 1 miliar rupiah.
Terdakwa korupsi penyerobotan lahan di kawasan hutan di Indragiri Hulu Riau, Surya Darmadi marah.
Setelah menjalani sidang pembacaan pembelaan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Kamis.
Bos PT Duta Palma ini emosi mendengar tuntutan jaksa yang menuntut hukuman penjara seumur hidup.
Dan denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Ya, ini negara ini hancur kalau nggak ikut Undang-Undang Cipta Kerja, hancur. Negara ini hancur kalau Undang-Undang Cipta.
Dalam materi pembelaannya, terdakwa menilai jaksa melanggar Undang-Undang Cipta Kerja.
Pasal 110A dan 110B tentang kehutanan dan perkebunan.
Ketentuan pasal tersebut menyatakan memberi waktu 3 tahun untuk menyelesaikan perizinan. Bagaimana.
Dan pelanggaran atas ketentuan tersebut hanya dikenai sanksi administratif.
Persoalan kawasan hutan itu sudah diatur secara eksplisit di dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Oleh pemerintah menyatakan Omnibus Law.
Di sana sudah dikatakan memang apabila ada perusahaan memasuki kawasan hutan.
Dapat mengurus izinnya dengan kepada mereka tidak dikenakan sanksi administratif.
Dan tidak dikenakan sanksi pidana, hanya administratif dan membayar denda.
Dalam sidang pembacaan tuntutan, jaksa menilai Surya Darmadi terbukti melakukan perbuatan melawan hukum.
Melakukan penyerobotan lahan di Kabupaten Indragiri Hulu Riau.
Atas perbuatannya itu, jaksa mengklaim negara telah dirugikan 4,7 triliun rupiah.
Dan 7,8 juta dolar Amerika Serikat.
Sidang selanjutnya akan digelar pada Kamis pekan depan dengan agenda pembacaan putusan atau vonis.